Baik, kita konfirmasi informasi ini dengan Hari Nugroho, Kadis Bina Marga DKI Jakarta.
Pak Hari, selamat malam.
Selamat malam, Mbak.
Oke, Pak Hari, dari liputan sebelumnya nampaknya belum ada tanggapan atau pernyataan dari Kadis Bina Marga DKI Jakarta.
Kalau banyak yang pro kontra mengenai walaupun proyeknya ini masih sekitar 2021 begitu di revitalisasi trotoar di Sabang.
Tapi sebetulnya apakah benar trotoar ini nantinya akan digunakan untuk PKL?
Oh, jadi gini, untuk yang di Jalan Sabang itu kan baru kajian dari Dinas Pariwisata yang sebenarnya dia mau mengembangkan lanjutan dari Jalan Jaksa.
Jadi menurut hemat kami dari Dinas Bina Marga pun juga belum dianggarkan itu untuk yang tahun 2020.
Jadi yang 2021 di Sabang ini belum ada penganggarannya ya Pak?
Dan di 2021 pun juga kita belum masuk ke skala kita.
Kita baru bangun trotoar itu pada skala yang terintegrasi dengan moda angkutan umum.
Seperti yang menunjang MRT, BRT, LRT.
Tapi kalau untuk yang menunjang di daerah Sabang, Jalan Jaksa kelihatannya belum.
Oke, tapi artinya pernyataan dari Dinas Pariwisata ataupun kajian dari Dinas Pariwisata untuk kemudian memanfaatkan.
Memaksimalisasikan jalan dan juga trotoar yang ada di Sabang ini untuk nantinya tempat wisata, kuliner begitu.
Untuk PKL bahkan ditujukan.
Kalau Pak Hari sendiri, menurut Pak Hari, PKL perlu di, apa namanya, trotoar ini perlu diperbaiki untuk PKL?
Ya, jadi gini, kalau kita bicara undang-undang jalan, itu tentunya kalau trotoar itu adalah memang hak penuh dari pengguna jalan, pedestrian itu.
Tapi tidak menutup.
Kemungkinan di dalam Permen PU nomor 3 2014 itu trotoar yang lebarnya lebih dari 5,5 meter itu dimungkinkan untuk adanya PKL.
Namun ada catatan lagi, PKL yang bagaimana yang diperbolehkan, itu nanti kita atur gitu.
Oke, 5,5 meter cukup luas, cukup besar ya Pak.
Kalau mungkin banyak masyarakat yang sudah tahu jalan di Sabang sekarang one way, jalannya juga sudah cukup.
Sempit dengan 5,5 meter di dua sisi kanan kirinya, apakah memungkinkan untuk menambah jalur trotoar?
Jadi kalau seandainya kita bicara aturan teknisnya, kalau memang di Jalan Sabang mau dibuatkan trotoar untuk PKL tentunya itu tidak memungkinkan.
Karena kan memang jalannya memang sudah ini kecuali kalau memang jalan di Sabang itu dipergunakan untuk akses jalan.
Pejalan kaki gitu loh, seperti mungkin artinya itu sebagai bebas mobil masuk, istilahnya itu kayak di pasar baru ya.
Pasar Baru itu memang dibuat jalan untuk pejalan kaki, jadi untuk wisata kuliner itu beda lagi.
Tapi namun kalau untuk konsep untuk kendaraan maupun trotoar kayaknya nggak masuk di sana.
Nggak masuk ya Pak.
Pak Ari, selama ini dari Dinas Bina Marga DKI sendiri sudah melakukan revitalisasi beberapa trotoar.
Kita tahu ada.
Trotoar Kemang dan juga Cikini yang ketika revitalisasinya cukup menimbulkan kemacetan, Pak.
Apakah memang setiap proses revitalisasi trotoar ini akan seperti ini?
Atau ada apa namanya ya, ada backup plan-nya untuk mengurangi kemacetan di wilayah tersebut?
Iya, ya, tentunya memang kalau kita bicara kemacetan itu memang sebelum direvitalisasi pun daerah Kemang juga sudah macet, di Cikini juga sudah macet.
Namun ini kan kalau kita bicara pada saat mulai pembangunan.
Itu memang dampaknya memang sekali ada.
Namun kita juga sudah atur dengan Dinas Perhubungan kaitan dengan pengaturan andalalinnya.
Artinya terjadi upaya dalam untuk mengatasi kemacetan itu ada rekayasa lalu lintas. Gitu.
Tapi sekarang juga begitu sudah kita revitalisasi, alhamdulillah di Cikini pun dan Kemang Raya pun juga sekarang udah kelihatan bagus dan rapi gitu.
Dan masyarakat pun tanggapannya juga ternyata antusias untuk dibuat yang lokasi yang lainnya gitu.
Oke, saya apresiasi beberapa trotoar juga sekarang terlihat cantik, lebih luas bahkan di titik Kemang dan juga Cikini.
Tapi sayangnya juga masih ada beberapa oknum nih Pak Hari yang memanfaatkannya untuk parkir.
Kita tahu ada mungkin ada beberapa oknum dari ojek online atau ojek konvensional yang parkir di trotoar.
Ini ada koordinasi tidak, Pak Hari?
Antara Bina Marga dan juga.
Dinas dinas terkait supaya bisa melakukan penindakan, bisa apa namanya ya?
Ini sudah dibangun dengan cantik, mbok ya kita bareng-bareng untuk merapikannya gitu.
Oh iya, ya memang betul. Kemarin memang kita kemarin lagi fokus untuk penyelesaian trotoar.
Namun sekarang kan sudah selesai.
Kita juga lagi mempersiapkan pergub ya, pergub kaitannya dengan pemanfaatan trotoar.
Tentunya nanti kalau pergub itu sudah keluar, artinya untuk yang
Ojek online maupun yang lainnya maupun PKL yang ada, tentunya itu kita akan larang.
Nanti kita akan koordinasikan dengan masing-masing wali kota, kemudian dengan Satpol PP maupun Dinas Perhubungan.
Sebagai bentuk tim kolaborasi di dalam penanganan penindakan bagi ojek ojek online maupun PKL yang nantinya memang dilarang di area tersebut gitu.
Oke, rencananya pergubnya akan diteken kapan, Pak Hari? Ada informasi?
Lagi berjalan, verbal lagi berjalan.
Ya mudah-mudahan sih awal-awal Januari inilah nanti pergub itu ada, jadi nanti kita langsung melakukan penindakan-penindakan begitu.
Oke, baik. Terima kasih Pak Hari Nugroho, Kadis Bina Marga DKI Jakarta sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.